Sidang kelima kasus penodaan agama dengan terdakwa Basuki Cahayapurnama atau Ahok akan menghadirkan 5 saksi.
Namun melihat waktu persidangan minggu lalu yang baru selesai malam hari,
Kemungkinan hanya 4 saksi pelapor yang akan memberikan keterangan pada hari ini.
Empat dari lima saksi pelapor adalah Pedri Kasman, Muhammad Burhanuddin, Wiliudin Abdul Rashid, Dhani, dan Ibnu Baskoro.
Satu saksi pelapor wanita, Iriana Handono, awalnya dijadwalkan bersaksi hari ini.
Namun hingga sidang dimulai, Irina belum hadir di gedung Kementerian Pertanian.
Kelima saksi yang dihadirkan ini tidak berada di tempat kejadian perkara saat peristiwa berlangsung.
45 orang. Karena kemarin waktunya 4 orang kan sudah sampai jam 8.
Kita pertimbangan waktu ya berarti kira seperti itu.
Sidang kelima kasus penodaan agama dengan terdakwa
Basuki Cahayapurnama menghadirkan 5 saksi pelapor.
Salah satu saksi adalah Pedri Kasman yang melaporkan Ahok pada 7 Oktober 2016 lalu.
Pedri selaku Sekretaris Pusat Pemuda Muhammadiyah melaporkan Ahok mewakili Angkatan Muda Muhammadiyah.
Pedri tidak berada di tempat kejadian perkara saat Ahok menyampaikan pidato kontroversialnya.
Dengan menyinggung ayat 51 surat Al-Maidah.
Pedri mengaku akan membeberkan alasan dan barang bukti pelaporan.
Kenapa kami melapor? Kenapa kami melapor? Apa yang membuat kami tersinggung dengan ucapan Saudara Ahok?

Apa yang akan bisa kami sampaikan?
Terus termasuk saksi ahli yang kami usulkan. Dan
dan tentu saja ada permintaan permintaan lain yang terkait dengan perkara ini
Apa saja alat bukti yang Bapak berikan?
Seperti yang sudah tercantum dalam BAP, ada VCD ya, yang berisi video lengkap saudara tersangka, terdakwa.